Bukan, ini mah perbuatan tuyul.
Kan saya udah pernah ngalamin kejadian kayak gini.
Waduh, si tuyul berani-beraninya ngerampok rumah saya.
Emang dia nggak tahu siapa saya?
Rafa.
Mi, tadi ada hantu tuyul gimbal, Mi.
Yang lain. Kayaknya mereka juga pasti lagi siap-siap kan?
Jangan gede-gede atuh mangapnya.
Hawanya itu loh, hawanya bikin sepet mata.
Maklum, kan namanya juga begadang, Bu.
Kok tuh tuyul belum nongol juga sih?
Udah capek nih.
Perasaan kita udah nungguin dari tadi.
Tuyulnya kok gak bisa dijebak?
Apa jangan-jangan dia tahu perangkap kita ya?
Sabar atuh, jangan ngeluh aja. Ya.
Kita berantakan sih, Li. Aduh, barang-barang kita, Li. Bukan.

Kita ini bisa tersampaikan. Benar, benar Pak RT. Kalau mau menyampaikan aspirasi kan bisa dengan baik-baik.
Ngobrol, datang ke rumah saya, bicarain.
Bawa kulup peuteuy, pepes jengkol, datang ngobrol.
Pak RT, ini makanannya. Saya tuh ingin menyampaikan sesuatu.
Gitu kan enak.
Kana beuteung wae si Pak Rete teh.
Ya udah kalau begitu kita minta Pak RT geledah rumahnya Bang Dulo.